Maret esok hari menjadi hari terakhir masa tanggap darurat bencana longsor Natuna.
Dan masih ada korban hilang yang hingga kini belum ditemukan.
Untuk mengupdate informasinya kita langsung bergabung dengan jurnalis Transmedia Arpandi.
Selamat siang, Arpandi.
Arpandi, ada perkembangan terbaru apa yang bisa Anda sampaikan terkait pencarian korban longsor di Natuna?
Selamat siang Benny, saya sekarang berada di Padang Pura, Kelurahan Bandarsah, Kecamatan Bunguran Timur.
Natuna, Kepulauan Riau.
Jarak dari lokasi saya melaporkan ini itu 10 jam dari Pulau Serasan, tepatnya lokasi longsor.
Dapat saya laporkan bahwa update tadi pagi itu dua korban jiwa kembali ditemukan.
Jadi sisa korban yang masih dicari itu berjumlah 8 orang.
Dan total sudah ditemukan itu berjumlah 46 orang.
Dari total korban jiwa yang hilang sebanyak 54 orang.
Tim SAR sampai hari ini masih terus melakukan upaya pencarian.
Upaya pencarian dilakukan menggunakan alat berat yang ditambah sebelumnya 3 menjadi 7.
Terus hari Jumat itu juga ada anjing pelacak dari Polri diterjunkan ke lokasi pencarian.
Tempat di mana warga-warga yang
Tertimbun tanah longsor dilaporkan seperti itu.
Ya, Arpandi, tadi Anda menyebut pagi tadi tim SAR sudah menemukan dua lagi korban tambahan.
Artinya masih ada 8 korban yang belum ditemukan.
Lalu jika esok hari belum ditemukan, apakah masa pencarian akan diperpanjang, Arpandi?
Iya, informasi yang saya dapatkan dari BNPB mengatakan bahwa.
Pencarian akan tetap dilakukan dengan target.
Semua korban bisa ditemukan.
Tetapi apabila cuaca tidak mendukung, maka pencarian korban jiwa akan dibicarakan lebih lanjut dengan keluarga-keluarga korban.
Pembicaraan itu akan diputuskan melalui rapat bersama tim SAR gabungan.
Apakah pencarian tetap dilakukan atau diputuskan dihentikan.
Seperti itu, Benny.
Andi, lalu bagaimana dengan cuaca di tempat Anda melaporkan?
Saat ini atau dalam beberapa hari terakhir, apakah memang selalu hujan atau bagaimana, Arpandi?
Ya, di tempat saya melaporkan di sini, ini cuaca cukup panas ya, cerah ya, cukup cerah.
Tidak ada tanda-tanda mau hujan.
Seperti saya di Pulau Serasan.
Karena di Pulau Serasan pagi, siang itu cuacanya cerah.
Tetapi malam hari diturun hujan.
Seperti itu, Benny.
Sampai sekarang saya belum bisa update cuaca di Serasan bagaimana.
Yang terakhir dilaporkan tadi pagi itu cukup mendukung, cukup panas.
Arpandi, lalu bagaimana dengan akses yang terputus longsor?
Apakah sudah ada perbaikan dan kapan bisa dilewati, Arpandi?
Iya, sesuai target dari Komandan Korem 033 Wira Pratama.
Beliau menyampaikan di lokasi, menyampaikan bahwa 1 sampai 2 hari.
Jalan yang terputus di Desa Pangkalan menuju.
Ke desa lainnya yang ada di Kecamatan Pulau Serasan.
Yang tertimbun tanah longsor.
Kemungkinan bisa selesai dalam 2 hari ini.
Dengan dikerahkan alat berat yang cukup banyak.
Kemungkinan 2 hari akan selesai jalan yang tertimbun tanah longsor itu.
Apabila tanah longsor itu sudah selesai diangkat oleh alat berat.
Maka akses untuk ke desa desa lain itu bisa dilewati.
Begitu juga logistik, logistik yang banyak dikirim ke Pulau Serasan.
Itu bisa didistribusikan di Desa Pangkalan. Seperti itu, Benny.
Baik, Arpandi, selain jalur yang masih terputus longsor,
Ada kendala apa lagi dalam proses pencarian korban?
Iya, cuaca aja. Seperti itu, Benny, cuaca.
Kendala utama yang saya dapatkan.
Saya lebih kurang 3 hari berada di Pulau Serasan.
Tepatnya di lokasi tanah longsor terjadi.
Itu kendala yang paling utama itu cuaca.
Apabila hujan terjadi.
Otomatis tim SAR gabungan tidak bisa melakukan upaya pencarian.
Seperti itu, Benny.
Baik, Arpandi, kemarin juga sejumlah menteri menyambangi lokasi longsor.
Dan rencananya akan dilakukan relokasi rumah.
Terutama di zona merah.
Lalu kapan rencana relokasi ini akan direalisasikan, Arpandi?
Ya, kemarin tepatnya hari Jumat.
Jumlah rombongan menteri sudah meninjau lokasi longsor.
Di Pulau Serasan, Natuna, Kepulauan Riau.
Ada beberapa menteri, yaitu Menteri PUPR.
Menteri Sosial, Menko PMK, Kepala BMKG, dan Kepala BNPB.
Sudah meninjau lokasi longsor.
Maupun di tempat-tempat pengungsian warga yang terdampak longsor.
Informasi yang saya dapatkan bahwa.
Akan dibangun 100 unit rumah warga yang terdampak longsor.
Tetapi kapan pembangunan itu dimulai?
Sampai saat ini saya belum mendapat informasi jelas.
Seperti itu, Benny. 100 rumah rencananya akan dibangun.
Bagi warga yang terdampak.
Selain rumah juga ada pembangunan sanitasi jalan, aula, dan SD.
Baik, Arpandi melaporkan langsung dari proses pencarian.
Korban longsor di Pulau Serasan, Natuna.
Kita terus tunggu bagaimana informasi terbaru.
Selamat bertugas kembali.
Terima kasih, Arpandi.